Upaya penyekatan jalur menuju luar kota Jakarta masih tetap dilakukan pada Hari Raya Idul Fitri.
Petugas melakukan pemeriksaan dokumen pengemudi dan penumpang kendaraan yang melintas di Jalan Tol Cikampek.
Jasa Marga mencatat sejak pukul 8 pagi tadi malam hingga pukul 8 pagi ini telah tercatat 500 kendaraan lebih yang diputar balikan.
Sementara dampak penyekatan yang dilakukan di kilometer 31 tol Jakarta Cikampek, antrian kendaraan mencapai 1 kilometer.
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto.
Yogi, bagaimana dengan pantauan Anda pada hari pertama Lebaran hari ini? Apakah terlihat ada peningkatan volume kendaraan yang melintas di hari Lebaran?
Baik, selamat siang Yuda, mohon maaf lahir batin.
Dan kita juga sepakat dengan Anda tadi juga sudah menyatakan bahwa.
Memang di tol Cikampek, terutama di KM 31 ini terdapat penyekatan yang dilakukan oleh petugas gabungan baik dari polisi, Dishub, dan juga Jasa Marga.
Nah, memang upaya dilakukan tidak berhenti walaupun ini sudah hari Lebaran.
Nah, data yang tadi Anda sampaikan benar sekali, dari pukul 8 tadi malam sampai pukul 8 tadi pagi sudah lebih dari 500 kendaraan yang diputar balik.
Data ini belum lagi diupdate karena masih ada kendaraan juga yang tambahan kendaraan yang juga diputar balik sejak tadi pagi atau tadi sekitar pukul.
10 saya tiba di lokasi ini.
Memang tadi ketika saya tiba di lokasi ini sekitar 10.30, antrian kendaraan yang disekat itu memanjang sekitar 1 km.
Karena volume kendaraan yang melalui jalan ini itu sangat tinggi.
Nah, namun sekitar 5 atau 10 menit yang lalu, itu kendaraan sudah mulai landai, tidak banyak lagi kendaraan yang melalui jalur tol Cikampek ini.
Penyekatan tol Cikampek itu berada di dua titik, Yuda.
Jadi di kilometer 31 dari Jakarta menuju Cikampek dan sebaliknya di

Menuju ke Cikampek.
Nah, kalau kita lihat tadi saya sempat melihat beberapa kendaraan itu diperiksa dokumennya.
Jadi para pengemudi dan juga penumpang dipastikan mereka memiliki surat izin keluar masuk.
Dan juga mereka harus memperlihatkan bukti pemeriksaan COVID-19.
Bisa PCR yang berlaku 3 x 24 jam, bisa juga antigen yang berlaku 2 x 24 jam.
Sementara untuk GeNose hanya berlaku sesaat sebelum mereka berangkat dan diperiksa di titik.

Jadi kalau kita lihat banyak sekali.
jadi kalau kita lihat banyak sekali
Kendaraan-kendaraan sebagian besar adalah kendaraan pribadi.
Tidak ada angkutan umum yang tadi saya lihat melintas di jalur ini.
Karena memang sudah dilarang.
Nah, kendaraan yang diputar balik akan diarahkan keluar dari tol ini untuk kembali menuju ke arah Jakarta.
Penyekatan masih dilakukan.
Tapi kita bicara mengenai bagaimana penegakan hukumnya.
Apakah Anda juga melihat masih ada warga yang membandel?
Tidak memiliki dokumen yang secara signifikan membuat mereka layak untuk melakukan perjalanan keluar kota.
Dan terpaksa diputar balikan.
Apakah sejauh ini ada ditemukan kondisi ini?
Memang ada dua syarat utama bagi pengendara yang ingin melintas keluar dari kota Jakarta.
Tadi ada SKM dan juga tes COVID-19.
Nah, kalau kita lihat atau saya tadi saksikan.
Ada beberapa pengendara yang memang mereka sedikit ingin membuktikan kalau mereka layak bisa keluar dari Jakarta.
Misalnya mereka punya alasan dinas.
Tapi mereka tidak menyertakan dokumen.
Salah satu dokumen yang disyaratkan.
Ada juga yang memang ingin mengunjungi keluarga.
Tapi mereka tidak ikut menyertakan dokumen yang disyaratkan.
Mau tidak mau petugas tetap tegas untuk secara persuasif.
Itu meminta mereka untuk keluar dari tol dan memutar balik kembali ke arah Jakarta.
Artinya di sini petugas memperlakukan sistem atau memperlakukan tindakan yang masih persuasif.
Tidak ada sanksi secara pidana ataupun sanksi denda yang diberlakukan jika ada pengemudi yang membandel.
Jadi pengemudi tetap diberikan arahan, diimbau.
Dan diminta secara persuasif untuk mengikuti aturan dengan keluar dari tol ini dan putar balik ke arah Jakarta.
Jika mereka tidak memenuhi syarat, dokumen maupun alasan tujuan mereka keluar dari Jakarta.
Baik, Yogi, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat Lebaran juga.
Minal aizin wal faizin untuk Anda dan tim liputan yang saat ini bertugas di sana.